Lalu siapa kandidat terkuat pengganti pemimpin Korea Utara Kim Jong-un? Bergabung melalui sambungan telepon Guru Besar Politik Internasional Universitas Pelita Harapan,
Ada Pak Alexius Jemadu. Pak Alexius, selamat sore.
Oke, ini masih spekulasi semuanya ya Pak, spekulasi kondisi kesehatan, spekulasi soal pengganti Kim Jong Un berikutnya.
Tapi kita lihat soal kondisi kesehatannya dulu dari 15 April sampai dengan hari ini.
Mengapa sebenarnya otoritas kemudian media lokal atau media nasional Korea Utara sendiri kita rasakan, kita lihat begitu menutup rapat kondisi kesehatan Kim Jong Un ini?
Ya, ini terkait dengan karakter rejim Korea Utara sendiri ya, rejim Pyongyang yang kita tahu dari dahulu sangat tertutup dan tidak pernah terbuka kepada dunia internasional, termasuk kepada rakyatnya sendiri.
karena persoalan mereka itu adalah
Karena persoalan mereka itu adalah menjaga stabilitas itu hanya dengan kekuatan otoriter, kekuatan militer.
Mereka bukan negara demokrasi yang dengan bebas memberikan informasi kepada publik.
Jadi mereka menjaga informasi itu begitu tertutup, satu aja persoalannya itu menjaga stabilitas dan itu strategi survival aja dari Korea Utara.
Oke, strategi survival hanya dari Korea Utara ya.
Oke, itu tadi spekulasi kondisi kesehatan yang mengapa begitu dirahasiakan, mengapa begitu tertutup.
Kemudian sekarang spekulasi who's the next Kim Jong Un? Siapa kandidat terkuat pengganti Kim Jong Un?
Kita lihat bahwa dinasti Kim dari sang kakek selalu dipimpin oleh laki-laki semua.
Tapi yang sekarang banyak dibicarakan adalah adiknya perempuan Kim Yo Jong yang.
Bisa menjadi kandidat terkuat pengganti Kim Jong Un berikutnya.
Anda melihat hal yang samakah? Apakah artinya adik perempuan ini akan menjadi tirani baru di Korea Utara?
Ya, ini kalau kita bandingkan dengan proses suksesi sebelumnya, relatif lebih tidak pasti yang sekarang.
Karena kita berhadapan dengan suatu kondisi yang baru di mana pengganti yang terlihat sekarang ini.
Adalah seorang perempuan dan itu menambah ketidakpastian yang ada.
Dan apakah juga bisa diterima oleh rezim ini seorang wanita berkuasa, itu juga kita tidak tahu.
Jadi memang tingkat spekulasinya sangat tinggi.
Belum lagi kalau kita lihat faktor yang lain, yaitu institusi militer, jangan pernah diabaikan.
Karena elit Korea Utara itu juga terdiri dari para petinggi.
Oke, artinya yang paling memungkinkan pengganti Kim Jong Un berikutnya kalau Anda lihat siapa?
Kita bisa lihat yang tadi Anda sebutkan soal adik perempuannya itu mungkin menjadi satu kemungkinan.
Tapi juga ada beberapa tokoh-tokoh lain dari kalangan militer yang
Pejabat-pejabat senior itu juga pasti berkepentingan untuk mempertahankan kedudukan dan privilege yang mereka alami atau mereka nikmati selama ini.
Dan natur dari kekuasaan seperti itu adalah mereka tidak pernah mau kehilangan privilege atau keistimewaan yang mereka sudah nikmati.
Kan gitu.
Oke, kita lihat bagaimana track kepemimpinan Kim Jong Un selama ini sebagai pemimpin tertinggi di Korea Utara.
Artinya siapa pun calon penggantinya, apa yang patut diwaspadai?
Artinya keberhasilan apa-apa saja yang sudah dicapai oleh Kim Jong Un selama kepemimpinannya.
Bisa saja dikhawatirkan menjadi kehancuran ketika dipegang oleh penggantinya kalau itu tidak tepat.
Yang pertama pasti dinasti ini akan tetap mempertahankan garis keturunan itu kan.
Dan kemudian faktor yang berikutnya adalah kapitalisasi senjata nuklir.
Dan itu yang menjadi sesuatu yang menjadi keprihatinan atau kekhawatiran negara seperti Korea Selatan, Jepang yang ada di sekitar itu.
Nah, kalau misalnya Kim Jong Un betul pergi, bagaimana dengan
Kontrol atas senjata nuklir ini ada di tangan siapa dan bagaimana dia memanfaatkannya.
Oke, itu yang paling harus diwaspadai ke depannya ya.
Iya, harus diwaspadai.
Oke, tapi terkait dengan Indonesia sendiri, Anda melihat ada efeknya tidak?
Ya, kita melihat bahwa Korea Utara itu menjadi sumber persoalan stabilitas di kawasan Asia Timur ya.
Dan kalau kawasan itu menjadi tidak stabil, tentu akan berpengaruh juga kepada kita.
Karena hubungan perdagangan kita dengan negara-negara seperti Korea Selatan, Jepang, Cina itu kan cukup tinggi proporsinya di dalam volume perdagangan.
Karena itu kita berkepentingan untuk ada stabilitas yang terjaga di situ.
Oke baik, terima kasih Pak Alexius sudah bergabung dengan CNN Newsroom sore hari ini.
Kita membahas dinasti Kim yang ada di Korea Utara.
Terima kasih sekali lagi.